Seorang pengendara motor di Ponorogo tewas mengenaskan setelah tertimpa pohon yang tumbang akibat diterjang angin kencang.
Rumah korban yang cukup jauh dan sulit dijangkau membuat warga akhirnya memandikan jenazah di lokasi kejadian.
Jasad Sitri, korban tewas akibat tertimpa pohon tumbang, langsung dimandikan warga setempat di lokasi kejadian.
Hal ini terpaksa dilakukan karena selain rumah korban yang cukup jauh dan sulit dijangkau, juga karena kondisi jasad yang mengenaskan dan harus segera dimakamkan.
Tewasnya Sitri bermula saat ia berboncengan sepeda motor bersama saudaranya Paryadi.
Namun naas, saat sampai di lokasi kejadian, tiba-tiba sebuah pohon tumbang dan menimpa keduanya.
Beruntung Pariadi selamat, sementara Sitri tewas di tempat.
Pulang dari belanja dari Sofian ya, beli baju anaknya. Terus waktu itu kan keadaan hujan. Pas waktu lewat di sini itu si korban tertimpa pohon ini.
Usai dimandikan, jasad korban langsung dimakamkan di tempat pemakaman umum setempat tanpa disemayamkan di rumah duka.
Sementara Pariadi masih dalam kondisi trauma.